Selamat pagi, Anda menyaksikan program Gomudik Update 2018 bersama saya Frida Lidwina.
Jalan Raya Pantura Jalur Jatibarang Palimanan masih ramai dipenuhi pemudik yang menggunakan kendaraan roda 2.
Jalan Raya Pantura Indramayu yang mengarah ke Palimanan dari Jatibarang masih ramai pada Kamis pagi.
Meski tidak sepadat kemarin, pagi ini Jalan Raya Pantura di depan Pos Pam Tegal Karang
Masih ramai oleh pemudik yang menggunakan sepeda motor.
Jalur yang melewati Desa Tegal Karang ini merupakan titik krusial kepadatan pemudik yang melewati arteri Pantura.
Karena di titik ini pemudik akan bertemu persimpangan membagi pengendara untuk masuk ke tol Palikanci
Melalui gerbang tol Palimanan 3 dan arteri yang mengarah Cirebon Kota.
Tol Cikampek Palimanan mulai dipenuhi pemudik sejak semalam.
Sistem satu arah diberlakukan petugas untuk mencegah tumpukan kendaraan.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Rizky Renardi di sana.
Halo Rizky, selamat pagi. Bagaimana situasi jalur Cirebon pagi ini?
Selamat pagi Frida, Cirebon pagi ini bisa dibilang sudah mulai lengang, tidak sepadat kemarin.
Karena memang puncak dari arus mudik tahap kedua telah terjadi kemarin dari pagi sampai tadi malam.
Bahkan dari tol Cipali sampai Palikanci diberlakukan one way atau satu arah dari Jakarta mengarah ke Pejagan.
Dari kilometer 82 Cikampek, maaf maksud saya kilometer 82 Cipali sampai kilometer 218 Palikanci.
Semua satu arah sehingga kendaraan yang dari Jawa Tengah mengarah ke Jakarta.
Semuanya harus dibuang ke jalur arteri di gerbang tol Kanci.
Dapat saya informasikan memang mulai pagi ini, sejak tadi pagi,
Pukul 6 saya sempat menyusuri juga sepanjang jalan tol Palikanci dari gerbang tol Ciperna sampai ke gerbang tol Palimanan.
Sudah berlaku normal, kedua jalan tol juga berlaku normal juga.
Jalur yang mengarah Jakarta, jalur B, jalur A yang mengarah ke Pejagan juga sudah berjalur normal.
Bahkan sudah lengkap, tidak ada kepadatan lagi.
Memasuki jalur tol Palikanci sudah dapat menikmati jalan tol secara normal.
Dan dapat saya informasikan juga untuk lokasi saya berada sekarang di Desa Tegalkara.
Palimanan, Kabupaten Cirebon, bisa dibilang hari ini sudah cukup lengang.
Namun memang jalur arteri Pantura ini dari Jatibarang yang mengarah ke Palimanan masih dipenuhi atau masih ramai oleh pengendara sepeda motor yang ingin mudik.
Namun memang sudah tidak terlihat kendaraan pribadi atau kendaraan berat seperti bus yang melewati jalur arteri Pantura ini.
Karena memang ini merupakan titik krusial seperti kemarin pukul 7 sampai pukul 10 pagi, bahkan sampai siang.
Di titik ini masih ada kepadatan karena antrean.
Lonjakan kendaraan yang melalui jalur arteri Pantura Kota Cirebon.
Di sini dibagi ketika sepeda motor harus melalui lajur kanan yang mengarah ke atas jembatan untuk masuk ke arteri memasuki Kota Cirebon.
Kemudian kendaraan roda 4 atau mobil semuanya harus melalui lajur kiri dan mengarah masuk ke tol Palikanci di gerbang tol Palimanan 3.
Dan pagi ini semuanya sudah lancar, sehingga jika Anda ingin masuk ke tol Palikanci atau pergi ke Cirebon atau ke Jawa Tengah,
Bisa dikatakan jalur menuju Cirebon, Jawa Tengah sudah lengang.
Baik, terima kasih atas informasinya, Rizky Reynardi. Dan demikianlah Go Mudik Updates pukul 9 pagi ini. Saksikan terus pantauan arus mudik setiap jam di CNN Indonesia. Anda juga bisa mengunduh aplikasi Go Mudik untuk platform Android di Google Play.